Rabu lalu, Presiden Joko Widodo telah mengumumkan pemberian tunjangan hari raya untuk aparatur sipil negara atau ASN atau PNS serta pensiunan.
Pemberian THR ini disambut baik oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mengikuti kebijakan terkait tunjangan hari raya yang telah ditetapkan oleh pemerintah Rabu kemarin.
Pemprov DKI akan berkoordinasi dengan pihak terkait agar pencairan THR di lingkungan Pemprov Jakarta berjalan lancar. Adanya apa, Pak? Kami baru juga dapat pengumuman pagi ini, langsung berkoordinasi dengan Bapak Kepala BKD dan kita akan ikuti keputusan pemerintah pusat.
Dan kita akan tentunya memastikan bahwa DKI kebijakannya selaras dengan arahan kebijakan pusat. Dan ini tentunya Presiden sendiri yang mengumumkan, berarti pemerintah pusat sangat serius untuk menangani ini.